Andre. Hey, lihat nih. Aku bawain sesuatu buat kamu. Tuh. Semuanya koleksi terbaru. Cobain ya. Tapi Sita nggak
Bukan lagu. Atau jangan-jangan kamu? Oh, lo bilang gue cemburu. Eh, lo sadar lo tuh siapa di sini? Ngapain gue cemburu?
mau gue kasih andre nih semua
Bukannya buat saya, Non.
Kegeeran banget lo jadi orang.
Lagian tadi gue nyuruh lo pakai baju ini.
Karena badan lo tuh gak beda jauh sama Andre.
Ngomong sama tembok kalau ini buat lo.
Masih panjang deh perjalanan gue.
Menuju pelaminan sama Nonila.
Kamu hanya mikirin diri kamu sendiri, kamu egois.
Kamu sendiri kan.
Yang bilang aku harus milih yang lebih penting.
Kalau aku tahu ini pilihan kamu,
Aku nggak bakal ngomong seperti itu, Wi.
Jadi sekarang aku yang egois.
Padahal kamu cuma mikirin keluarga kamu.
Tapi gimana dengan aku?
Dengan masalah aku, Sat?
Aku tuh punya ibu.
Yang ngebesarin aku sendirian.
Ibuku tuh sakit-sakitan.
Kamu mau aku jadi anak durhaka?
Hanya demi keluarga kamu.
Aku nggak tahu soal itu.
Andre nyariin kamu terus, Wi.
Aku gak tega.
Aku jadi ngerasa menjadi orang yang tidak berguna.
Aku ngerti, Sat.
Tapi Andre juga harus belajar menerima kenyataan.
Aku kan Dewi, bukan Sita.
Kamu bantu dia ya.
Bikin dia sadar.
Apa Sita itu nggak suka dengan
Kalau emang dia nggak suka, dia bisa bilang sama aku.
Gak perlu dia itu marah-marah sama aku.
Semalaman aku mikir apa.
Oh, kebaya, kebaya akad nikah dia make.
Supaya akad nikah.
Kalau emang dia nggak suka, dia tinggal milih satu per satu.
Apa yang mau

Dan kamu ini nggak boleh marah-marah sama.
Aku salah apa sih?
Makan siang dulu yuk.
Semalaman aja aku nggak bisa tidur.
Kamu gak tidur.
Mama pikir kamu asik tidur, makanya Mama nggak bangun.
Kalau nggak tidur.

Aku kemarin ketemu Mas Sita, aku nggak tahu kenapa dia itu marah sama aku.
Semalaman aku mikir dia itu kenapa sih?
Apa mungkin gara-gara foto prawedding atau nggak akad nikah atau nggak kebayanya?
Tapi sekarang aku nggak tahu dia ada.
Apa? Mama.
Mama marah sama dia.
Mama kan suka ngomong gak enak sama.
Mama nggak marah.
Saat
Nah, kalau emang dia itu nggak suka kan dia tinggal bilang ya, Maya.
Harusnya dia marah-marah kayak begini.
Tapi kalau aku yang salah.
Ya, mikirin sambil makan siang.
Mama suapin. Dari kemarin kamu nggak makan, nanti kamu sakit.
Kamu nggak bisa cari Sita lagi nanti.
Berapa kali aku bilang kalau lagi begini aku itu nggak bisa makan, Ma. Aku
Nggak mood ngapa-ngapain. Aku harus tahu kenapa Sita itu marah sama aku.
Kenapa masalah lagi sama Andre?
Kembali lagi seperti dulu, Lila.
Dia hanya mikirin Sita yang marah sama dia.
Dia mau tahu kenapa Sita marah sama dia.
Tante nggak tahu apa lagi yang harus Tante lakuin.
Tante udah coba semuanya.
Dia nggak mau dengerin Tante.
Tante coba tenang dulu ya.
Aku bawain sesuatu buat kamu.
Tapi Sita nggak suka lagu rock.
Dia sukanya lagu slow.
Kamu yang marah-marah lagi sama dia.
Aku gak apa-apain dia.
Kalau enggak, kenapa dia itu bisa marah sama aku?
Aku nggak salah apa-apa.
Terus kenapa dia itu nggak pulang sekarang?
Gak ada yang ngapa-ngapain Sita.
Dari kemarin dilakuin.
Dia tebak.
Gak ada cara lain, Tante, untuk sembuhin Andre.
Selain bawa Dewi pulang.
Tante harus cari Dewi.
Tante akan mohon sama dia supaya dia mau kembali ke sini.
Anak tante harus sembuh.
Saya tahu rumah Dewi di mana, Tante.
Bener-bener kelewatan dah. Kurang setia.
Apa gue sama dia?
tante harus bersih
Mana lo? Apa kabar, Om?
Ketemu ya di
Apa kabar, Om?
Apaan sih? Eh, cepet! Mana lo? Tadi mau beli permen.
Sebenarnya kesempatan kamu itu sudah habis, Gustaf.
Saya akan memberikan satu kali lagi kesempatan untuk kamu.
Membawa Dewi ke hadapan saya.
Baik, bos, baik.
Saya akan segera. Oh, Dewi Kadakan, bos. Hari ini juga, bos.
Kalau sampai kamu bohong, Gustaf.
Ingat, mata saya itu ada di mana-mana.